Singapura menjadi salah satu negara yang menyatakan kesiapannya hidup berdampingan dengan COVID-19.
Sempat dihantam gelombang Omikron, tren kasus harian Singapura perlahan menurun.
Kalau Anda berada di Singapura dan menemui pemandangan bebas masker seperti ini,
Ini akan menjadi pemandangan yang lazim karena memang Singapura sudah tidak lagi mewajibkan masyarakat atau orang yang berlalu lalang khususnya di luar ruangan untuk menggunakan masker.
Jadi adalah pilihan.
Nah, ini seiring dengan cara Singapura hidup berdampingan dengan COVID-19, seiring dengan menurunnya tren kasus COVID di negara ini.
Meski melonggarkan aturan bermasker di area terbuka, Singapura tetap mewajibkan masyarakat untuk menggunakan masker di dalam ruangan.
Dengan pelonggaran kebijakan tersebut, Singapura optimistis.
Dapat kembali menggenjot perekonomiannya, khususnya sektor wisata, usai terseok-seok karena pandemi.
Sebagai perbandingan, berdasarkan data Singapore Tourism Board, jumlah pengunjung internasional selama masa pandemi mengalami penurunan.
Kedatangan pengunjung internasional ke Singapura pada kuartal ketiga 2021 sebesar 172.000 orang.
Dibandingkan sebelum pandemi pada 2019, jumlah ini terpaut jauh, yaitu sebesar 14,3 juta orang.
Selama menutup gerbang internasional, Singapura menggenjot pemasukan melalui kampanye pariwisata domestiknya.
Melalui promosi merchant, STB meluncurkan Singapore Rediscovers Vouchers senilai 320 juta dolar Singapura pada Desember 2019.
Warga Singapura dapat menggunakan SRV hingga 31 Maret 2022. Syaratnya, pemesanan dibuat paling lambat pada 31 Desember 2021. I think it's been really great. The response has been really encouraging from Singaporeans to really use the vouchers. And I think the industry feedback is also, it's been very positive in helping them stay afloat during this tough period. It is also keeping the tourism manpower in
Their jobs, right? Because if we do not have people doing local staycations or doing tours or going to attractions, it'll be quite bleak.
Situation for them. So these vouchers help to ensure that there are customers coming to this establishment.
Tak hanya bagi pemilik usaha, pandemi juga berdampak bagi para pekerja di sektor.
paling lambat pada tiga puluh satu desember dua ribu dua puluh satu
Bagi wisatawan asing menyebabkan mereka sepi pekerjaan.
Dan pemasukan. Namun, pemerintah Singapura memiliki skema Safe Distancing Ambassadors.
Yang membantu para pekerja di sektor ini bertahan.
Sejak masa awal pandemi.
Mereka ditugaskan di area publik.
Mal, perhotelan, penyelenggaraan acara.
Bertugas memastikan pengelola dan pengunjung.
Menjaga protokol kesehatan.
SDH pun mendapatkan upah per jam.
Dengan masa kerja maksimal 7 jam per hari.
Kan oleh karena kami menjalani pandemi.
Jadi kebanyakannya kami tourist guide.
Tidak ada hasil income ya.
Karena tidak ada wisatawan.
Masukin ke Singapura.
Jadi kami sungguh rasa terhutang budi.
Because pemerintah buatkan SDA.
Jadi bisa kami ada kerjaan.
Dan juga ada income tiap-tiap bulan.
Tak hanya pelonggaran kebijakan aktivitas sehari-hari,
Singapura juga melonggarkan persyaratan.
Wisatawan yang menerima.
Vaksinasi lengkap bebas mengunjungi Singapura.
Ya, kehidupan di sini terasa hampir sama.
Seperti sebelum pandemi.
Diharapkan kebijakan tersebut dapat membuat
Sektor bisnis Singapura kembali bergeliat. Tiffany Raitama,